Sudah akhir pekan, selalu kita akan hadirkan informasi terkini terkait dengan tempat-tempat liburan yang layak untuk dikunjungi.
Ini menarik ya, belakang kita langsung kayak ada di tengah-tengah hutan.
Itu menarik sekali ini.
pengen langsung ke sana ya
Nah, ini salah satunya kami akan ajak Anda untuk objek wisata dadakan yang kini mulai dikunjungi wisatawan.
Sekedar untuk bersuah foto ataupun selfie.
Ini untuk Hanum ini cocoknya nih yang suka selfie.
Nah, salah satunya ini ada di Sungai Cikao, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Dan hutan pinus di kawasan Pacet, Mojokerto, Jawa Timur.
Ada dua tempat nih.
Benar sekali. Cikao sama di Pacet ya.
Ini kedua objek wisata ini kini mampu menjadi sumber pendapatan daerah setempat karena didatangi wisatawan dari berbagai daerah.
Beginilah suasana di Sungai Cikao di Desa Cijantung, Sukatani, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Jika akhir pekan, lokasi ini dikunjungi wisatawan terutama muda-mudi.
Batuan warna-warni seperti pelangi menjadi buruan mereka untuk bersuah foto atau selfie.
Setelah keberadaan batu pelangi di aliran Sungai Cikao viral, lokasi batu pelangi banyak dikunjungi warga dari berbagai daerah.
Selain dari Purwakarta, para pengunjung datang dari daerah lain seperti Subang, Karawang, dan Bandung.
Menurut warga, kehadiran batu berwarna-warni di aliran Sungai Cikao Purwakarta dipicu vandalisme.
Sehingga banyak coretan di batu yang merusak keindahan sungai.
Mungkin berawal dari tindakan orang-orang yang jahil sehingga bebatuan ini dicoret-coret.
Dan untuk memperindah bebatuan yang ada di sungai ini, dicat berwarna-warni seperti pelangi.
Kondisi yang sama juga terjadi di lokasi wisata Putuk Panggang Welut di Desa Nogosari, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Dengan membayar Rp5.000, wisatawan bisa berswafoto di hutan.
Pinus yang dihiasi papan kata-kata lucu atau Ask Forest.
Pengunjung juga dapat merasakan segarnya air terjun, yakni air terjun Watu Gedek dan Coan Curah Watu.
Pengelola wisata Putuk Panggang Welut menyatakan, awal ide spot foto Art Forest berasal dari curahan hati para pemuda desa setempat.
Wisata ini kurang lebih 2 bulan untuk pembukaannya sekitar tanggal 14 November.
Pembukaannya bersama dari rekan-rekan UNESA pembukaannya ini.
Kalau pengunjung rata-rata hari libur berapa?
Kalau pengunjung rata-rata 300 sampai 400 orang.
Mereka dari mana, Mas?
Rata-rata dari daerah Sidoarjo sama daerah Mojokerto Kota sama daerah Gresik.
Objek wisata ini dibuka pertengahan November lalu dan kini banyak dikunjungi wisatawan dari berbagai daerah di Jawa Timur seperti Sidoarjo, Gresik, dan Surabaya.
Rata-rata dalam akhir pekan, lebih dari 300 pengunjung mendatangi lokasi wisata yang memiliki luas.
Hektare ini.